Kabupaten Gianyar, Bali menawarkan sejumlah objek wisata yang tidak pernah sepi pengunjung.
Keindahan alam berupa pepohonan dan aliran sungai yang terjaga menambah nilai kunjungan.
Ke objek wisata di Kabupaten Gianyar. Salah satunya objek wisata Jembatan Kaca di kawasan
Desa Kemenuh, Sukawati, Gianyar. Objek wisata yang beroperasi sejak awal November 2022 ini
Memiliki panjang 188 meter dengan lebar 2,2 meter dengan ketinggian 66 meter di atas Sungai Petanu Gianyar.
Terdapat pula tebing-tebing tinggi yang berada di kedua sisi jembatan. Wisatawan yang berkunjung
Membayar biaya mulai dari 100 hingga 200 ribu rupiah. Sebagian wisatawan ada yang mengaku takut.
Tetapi tak sedikit yang merasakan senang. Sensasinya luar biasa. Ya deg-degan juga sih, cuma ya oke lah. Cukup unik ya, Bu ya? Ya unik. Cukup unik. Lumayan kan daripada jauh-jauh ke luar negeri, di Bali juga udah ada.

They have speakers that make glass breaking noises that It's an Gorgeous.
Amazing spot. Yeah, I recommend that people come here when they come to Bali.
Ini sensasi baru berwisata yang bisa Anda rasakan saat berlibur di kawasan Gianyar, Bali. Ada efek seperti kaca pecah dan melihat ketinggian dari atas jembatan kaca tadi memberikan pengalaman.
Yang berbeda dan cukup mendebarkan. Patut dicoba jika Anda datang ke Bali.
Jembatan kaca yang diklaim pertama di Asia Tenggara ini dibangun oleh investor.
Asal Tiongkok dengan kapasitas mampu menahan beban hingga 300 orang per sesi.
Pengunjung diwajibkan memakai alas kaki khusus untuk menjaga jembatan kaca tetap bersih.
Untuk keamanan ini dengan jembatannya, kekuatannya, beratnya itu ada 250 ton, beserta besi-besi, beserta dia punya kaca.
Jadi jembatan kaca ini dengan panjang 188 kita bisa muat sampai 300 orang maksimal.
Jadi kita akan memantau para anak-anak anggota kita yang ada di lapangan, kita memantau.
Kira-kira kalau sudah sampai 250 kita stop juga.
Sedikitnya 200 hingga 500 orang berkunjung di kawasan ini saat akhir pekan dan diperkirakan jumlahnya akan terus meningkat saat libur sekolah, libur hari raya, dan libur akhir tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.